Bulan menjelang pergelaran MotoGP Mandalika Lombok pada Oktober 2022.
Pembangunan yang dilakukan oleh PT Indonesia Tourism Development Corporation.
Hingga akhir Desember ini sudah memasuki tahap pengaspalan bagian atas.
Adapun bahan baku aspal untuk lapisan atas sirkuit didatangkan dari Inggris.
Yang memiliki spesifikasi khusus untuk lintasan MotoGP.
Progres pengerjaannya hingga saat ini mencapai 34%.
Termasuk mendatangkan pagar dari Jerman.
Selain itu, dua terowongan bawah tanah yang nantinya akan digunakan sebagai jalur transportasi bagi penonton.
Dan segala kebutuhan kegiatan MotoGP masih dikerjakan.
Selain aspal yang untuk surface, untuk tracknya sendiri kita datangkan dari Inggris.
Spesifikasi khusus untuk race.
Beberapa material yang kita datangkan dari luar negeri.
Saluran khusus memang disiapkan untuk trek ini.
Kemudian ada juga pagar yang kita datangkan dari Jerman.
Namun warga setempat berharap pergelaran MotoGP berdampak positif bagi semua pihak.
Terutama warga sekitar dengan melibatkan dalam segala aspek kegiatan.
Kita berharap tidak hanya dari pemangku kepentingan.
Pemerintah maupun penyelenggara gelaran ini, tetapi juga.
Masyarakat terutama yang berada di sekitar lokasi kegiatan ini justru harus diberdayakan atau dilibatkan.
Mungkin dari sisi potensi-potensi yang ada di masyarakat.
Terutama dari potensi hasil-hasil daripada produksi masyarakat.
Hendaknya juga dilibatkan.
Sirkuit Mandalika dengan panjang lintasan 4,3 km dan 17 tikungan.
Akan menjadi sirkuit terindah di dunia.
Hamparan pantai indah berpasir putih dapat dinikmati dari bukit di kawasan Mandalika.
Yang akan disulap menjadi tribun penonton MotoGP.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Tengah, NTB.